Sejumlah aturan pembatasan dan pengendalian mobilitas masyarakat pada malam tahun baru diberlakukan di sejumlah wilayah.
Bagaimana pengawasan yang dilakukan oleh pihak kepolisian?
Kita akan berbincang dengan pelaksana tugas Kabag Ops Korlantas Polri, Kombes Pol Dodi Daryanto.
Pak Dodi, selamat malam.
Ya, selamat malam Mbak.
Dengan Elvira di studio.
Pak Dodi, tidak ada pelarangan mobilitas pada malam tahun baru, hanya ada pengendalian saja.
Bagaimana kemudian skema yang diberlakukan untuk mencegah kerumunan pada malam tahun baru?
Untuk skema mencegah kerumunan terkait mencegah penyebaran COVID.
Ini Korlantas Polri mengadakan beberapa kegiatan, di antaranya khususnya wilayah Jakarta.
Akan diadakan kegiatan namanya Crowd Free Night.
Itu ada penutupan beberapa ruas jalan.
Yang kemudian untuk masyarakat dihimbau untuk tetap berada di rumah dan tidak melakukan perjalanan.
Sedangkan untuk di wilayah-wilayah provinsi dan polda yang lain,
Itu untuk program dan nama programnya disesuaikan dengan karakteristik wilayah daerah masing-masing.
Namun intinya tetap ada kegiatan pembatasan-pembatasan untuk mengurangi ruang gerak masyarakat atau mobilitas masyarakat.
Untuk Jakarta sendiri ruas jalan mana saja?
Untuk Jakarta sendiri, ruas jalan mana saja?
Oke, ada beberapa ruas jalan.
Yang jelas yang pertama saya bacakan yang pertama di daerah Tamrin Sudirman.
Kemudian daerah Asia Afrika, Bulungan Barito, Gunawan Senopati, Lingkaran Kota Tua.
Banjir Kanal Timur, Kemayoran, Lingkaran Monas, Kemang, dan PIK.
Artinya dari pihak kepolisian akan berjaga, ditutup mulai pukul berapa sampai berapa.
Dan apakah ada razia tertentu yang diberlakukan, ada sanksi jika masyarakat tetap berkerumun di sejumlah ruas jalan ini?
Untuk penutupan dilaksanakan mulai tanggal 31 Desember jam 10 malam 22.
Sampai dengan 1 Januari 2022 pukul 4.
Jadi sifatnya di sana tentunya ada.
Petugas-petugas kepolisian bergabung dengan TNI dan dari kementerian lembaga lainnya.
Sifatnya mereka akan standby di sana, bukan melaksanakan razia, tapi ruas jalan tersebut benar-benar ditutup total.
Namun demikian, untuk masyarakat atau penghuni hotel yang kebetulan tempatnya di lokasi yang saya sebutkan tadi,
Termasuk kendaraan emergensi seperti ambulan, pihak kepolisian, dan lain-lain.
Tetap dapat melintasi.
Jalan tersebut. Jadi ada pengecualian terhadap penutupan jalan tersebut.
Selain itu juga sejumlah tempat wisata kemungkinan akan dipadati masyarakat pada saat tanggal 1 Januari 2022.
Bagaimana kemudian memastikan mencegah kerumunan termasuk mengurai kemacetan?
Kita tahu salah satu wilayah yang cukup menjadi favorit adalah Puncak Bogor.
Bagaimana untuk mengurai kemacetan di wilayah ini, Pak Dodi?
Untuk mengurai kepadatan di wilayah.
Puncak karena seperti sebelumnya sudah kami sampaikan.
Seluruh kawasan wisata di Indonesia, termasuk tentunya kawasan Puncak,
Itu dapat diterapkan cara bertindak melalui ganjil genap.
Penerapan ganjil genap tersebut dilaksanakan sampai tidak hanya pergantian malam tahun baru.
Tapi juga sampai tanggal berakhirnya operasi tanggal 2 Januari.
Dan untuk penegakan hukum di sana.
Kami juga sudah menurunkan.

Sehingga semua kendaraan yang melanggar terkait ketentuan ganjil genap tersebut.
Dapat dilakukan penindakan secara elektronik.
Jadi kendaraan-kendaraan khusus itu yang melakukan perekaman secara artificial intelligence.
Terakhir kita tahu saat ini pemerintah fokus untuk mengantisipasi penularan Omikron.
Pada saat malam tahun baru.
Ataupun juga perayaan.
Masyarakat kemungkinan akan meningkat mobilitasnya.
Apakah dari Korlantas bekerja sama dengan Pemda akan melakukan tes antigen secara acak?
Antigen secara acak.
Untuk pelaksanaan rapid test antigen secara acak atau random sampling.
Itu tetap dilaksanakan.
Tapi di pos-pos tertentu.
Di sana disiapkan gerai vaksin yang ada juga petugas medisnya.
Melaksanakan kegiatan yang tadi disampaikan.
Kombes Pol Dodi Daryanto, Kabag Ops Korlantas Polri.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Salam sehat selalu, Pak.